Hakim tunggal sidang gugatan pra-peradilan tersangka LaNyalla Mattalitti Mangapul Girsang akhirnya buka suara.
Ia mempersilahkan siapa saja melaporkan dirinya ke lembaga berwenang seperti Komisi Yudisial bila dinilai berpihak.
Sebelum memulai materi persidangan Senin siang, Mangapul mengaku tidak memiliki kepentingan apa pun.
Dalam memeriksa kasus gugatan pra-peradilan Lanyala melawan Kejati Jatim.
Bahkan bila diperbolehkan, ia memilih menolak menangani kasus ini.
Ia mengaku mengikuti pemberitaan seputar kasus persidangan pra-peradilan Lanyala.
Yang disangka melakukan tindak pidana korupsi dan pencucian uang.
Dana hibah pemerintah Provinsi Jawa Timur kepada Kadin Jatim tahun 2012.
Sebagian dana itu dipakai Lanyala untuk membeli saham publik Bank Jatim.
Pernyataan Mangapul ini merupakan buntut dari kegaduhan pada sidang perdana pekan lalu.
Saat itu Bambang Budi Hartono, kuasa Kejati Jatim, meminta Mangapu membaca pasal 220 KUHAP.
Untuk menegaskan ia tidak memiliki kepentingan.
Terkait kasus ini, Mangapu sempat emosi dan kemudian menutup sidang.